Pemerintah Kota Bogor memastikan satu orang warganya positif terpapar virus corona varian baru B1.
Pasien terdeteksi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Senin malam setelah berkunjung ke salah satu negara di benua Afrika.
Seorang warga Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi dikabarkan positif terpapar varian baru virus corona B1.
Ia diketahui baru pulang dari salah satu negara bagian Afrika untuk melakukan kunjungan kerja.
Pasien ini langsung diisolasi Senin malam dan hingga kini Satgas COVID-19 melakukan tracing terhadap empat anggota keluarganya yang ikut menjemput.
Pemerintah Kota Bogor juga masih menunggu arahan dari Kementerian Kesehatan untuk melakukan antisipasi yang berbeda dengan penanganan virus corona.